Habis beras mencari gandum, kalau memasak kurangkan pedas. Air dingin enak diminum, penyegar tubuh di saat panas. Akhir-akhir ini daerah Jakarta dan sekitarnya cuacanya sangat panas. Kenapa ya kira-kira? Kalian merasa demikian tidak?
Cuaca panas terik bahkan menyengat dirasakan sebagian besar warga Jakarta beberapa hari terakhir.
BMKG Wilayah 2 bahkan mencatat rekor suhu maksimum harian tertinggi mencapai 37,2 derajat Celcius pada dasarian 2 April di Ciputat, Tangerang Selatan pada 17 April 2022.
Sebelum beraktivitas di luar, warga pun sudah menyiapkan diri untuk meminimalisir dampak cuaca panas terhadap tubuh. Udah krisis udara sekarang di Jakarta ngebul, kotor, tambah panas.
Banget. Jadi udah nggak ada pohon-pohon lagi, panas banget. Ini pakai topi, pakai kacamata sengaja biar bisa nutupin muka gitu. Mungkin kalau mau keluar-keluar biasanya pakai apa namanya hand body atau sunscreen ya, untuk melindungi kulit juga biar nggak terlalu pecah-pecah. Ya ngerasain sih, panas banget akhir-akhir ini ya.
Kita kan pendatang dari Subang ya, ini mau kita mau wisata ke sini, cuman panas banget, gerah banget gitu.
Tidak hanya di Indonesia, negara lain pun dilanda cuaca panas.
Suhu di Bangladesh mencapai 51 derajat Celcius, di Myanmar dan India mencapai 40.

Di negara-negara ini terjadi karena heat wave atau gelombang panas yang tengah melanda Asia.
Namun menurut BMKG, cuaca panas di Indonesia bukan karena gelombang panas, karena secara posisi dan topografi, Indonesia sangat kecil kemungkinannya untuk dilanda gelombang panas.
Dodo Gunawan, PLT Deputi Bidang Klimatologi mengatakan, cuaca panas karena Indonesia memasuki musim kemarau.
Akan memasuki musim kemarau, sehingga saat-saat tertentu.
Suatu hari tertentu bisa udara sangat cerah, langit sangat cerah tanpa awan. Nah, ini biasanya yang menyebabkan.

Tanpa terhalang awan. Nah, ini yang menyebabkan hari-hari tertentu.
Itu menjadi sangat terasa panas karena faktor awan yang menutupi, paling tidak kalau ada awan.
Itu awan sendiri meradiasikan, memantulkan kembali radiasi matahari di atas awannya kan.
Dodo Gunawan memprediksi cuaca panas seperti saat ini akan berlangsung hingga Agustus 2022.
Masyarakat diimbau menggunakan pelindung dari teriknya sinar matahari, seperti topi atau payung.
Selain itu, masyarakat juga bisa menggunakan sunscreen saat beraktivitas di luar ruangan agar terhindar dari paparan ultraviolet tinggi.
Yang berpotensi terjadi di daerah cerah seperti Indonesia.